Kuasa hukum keluarga Yosua Kamarudin Simanjuntak masih meyakini terdakwa Putri Candrawathi mempunyai perasaan suka dan menggoda almarhum Yosua Hutabarat.
Ya, menurutnya beberapa sikap dan perlakuan dari Putri kepada Yosua semasa hidup sebagai indikasi jika istri Ferdy Sambo itu menyukai Yosua.
Hal ini disampaikan sebelum bersaksi di persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Selasa siang.
Ya, Kamarudin ini menjelaskan bahwa indikasinya antara lain ucapan selamat ulang tahun dari Putri yang dinilainya romantis, termasuk pemberian sejumlah barang-barang sebagai hadiah.
Menurutnya sebuah pakaian bermerek dan berharga mahal adalah salah satu pemberian Putri untuk Yosua.
Jadi wanita kalau suka sama pria, biar kalian tahu nih yang udah pada pacaran belum ini?
Kalau wanita suka pria itu pertama dia memberi perhatian.
Karena dia main perasaan.
Yang kau sebut tadi, dia ulang tahun.
Dipuji-puji, dibikin caption yang sangat romantis.
Lazim nggak seorang ibu yang sudah punya suami memuji-muji anak muda?
Ada hadiahnya nanti pakaian harga 1 juta saya bawa situ.
Ada di tas saya.
Diberiin apa namanya itu dompet merek Pedro itu mahal tuh loh.
Kemudian lagi menyetrika.
Saya bawa tuh bajunya tuh lagi berdarah-darah tuh bajunya.
Nanti saya tunjuk darahnya.
Ah, pria tangguh luas banget.